Saya punya satu itikat yang semangat yang tinggi.
Kalau pada saat itu ya Rhoma Irama lebih top duluan.
Dia akan ada perjuangan dan doa.
di satu pintu ke pintu lah saya dari tujuh puluh sembilan tujuh puluh delapan delapan puluh
79, 78, 80. Resah dan gelisah.
Pria berusia 65 tahun itu dikenal dengan lagu-lagu ciptaannya.
Yang dipopulerkan oleh penyanyi ternama pada 1980-an.
Seperti Betharia Sonata dan Helen Sparingga.
mengawali karir pada seribu sembilan ratus tujuh puluh delapan
Obi Mensak yang berasal dari Rote, Nusa Tenggara Timur.
mulai dikenal publik pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Lewat lagu ciptaannya yang berjudul.
Jangan Ada Tangis Lagi dan Senyum di Bulan Desember.
Yang dinyanyikan oleh Chintami Atmanegara.
Kemudian ia bergabung dengan JK Records.
Yang saat itu menguasai pasar musik nasional.
Obi pun dipilih untuk menulis lagu.
Bersama Pance F. Pondak dan Maxi Mamiri.
Pada 1985, ia merilis album bertajuk Kau dan Aku Satu.
Namanya terus melejit ketika merilis lagu Kisah Kasih di Sekolah.
Pada 1987 yang juga dinyanyikan ulang oleh almarhum Chrisye.
Pada saat itu musisi atau siapa juga sangat kepengen masuk.
Namanya Aneka Ria Safari Edisut.
Semua itu udah keinginan yang harus.
Tapi kesempatan kan, dan di situ kesempatan saya dapat.
Nyanyi lah saya apa jadi anak siapa saya di sana.
Ketika di sana kan terus terang tadi.
Saya selalu berdoa gitu.
Semua karena Tuhan ya.
Bahkan ketika namanya kian terkenal.
Pada 1988, lagunya yang berjudul Hati Yang Luka.
Dicekal oleh Menteri Penerangan pada waktu itu.
Dan karirnya mulai menurun.
Mungkin kata-kata di situ juga ada yang dianggap.
Itu era yang masih era Orde Baru kan.
Terlalu bagaimana yang katanya.
Lihatlah tanda. Merah di pipi.
Bekas gambar, bukan gampar loh.
Tadinya gampar, tapi akhirnya saya halus jadi gambar.
Dan lagu itulah yang benar-benar membuat.
Satu fenomena pada saat itu.
Dan tanda petik, apakah pada saat itu juga saya menjadi satu polemik?
Ini kan asas praduga tak bersalah.
Kini lebih dari 3 dekade berlalu.
Obi telah membuat ratusan lagu yang hit.
Pada era
Bahkan di tengah pandemi pada 2020.
Ia kembali mengeluarkan single berjudul.
Di rumah aja.
Yang dibuat kurang dari 30 menit saja.
Dalam lagu itu,
Obi memberi sentuhan rock blues.
Dan tak lupa dengan genre pop.
Itu kan dadakan, karena emang di rumah aja kita.
Hampir 2 tahun, setahun lebih dah daripada awal-awal.
Kita nggak boleh ke mana-mana coba.
Didoktrin yang sebegitunya lah pokoknya.
Dan di keluarga kami juga karena kita happy semua, santai aja.
Tiba ada Nyonyo menawarkan.
Ya boleh aja, ada. Nah.
Padahal itu ketika seketika doang.
Di rumah saja. Oh, gampang ini mah.
Karena saya udah kebiasaan kita tahu.
Bikinnya di rumah aja. Oke, bikin jadilah.
Di rumah saja.
Teret, teret. Setengah jam kelar.
Di tengah gempuran penyanyi pendatang baru,
Obi mengaku tak khawatir karyanya ditinggalkan penggemarnya.
Hal itu terbukti masih banyak penyanyi yang membawakan lagu ciptaannya.
Makanya saya belajar pengalaman, bersyukur sama Tuhan, sehat.
Kan musik berjalan.
Dari penyanyi anak-anak yang lagi top yang presiden.
Sampai berapa orang pengen tua-tua nyanyikan kepada anak muda.
Itu aja. Tinggal sekarang bagaimana arrangernya.
Bagaimana mau meramunya, mau bikin campur sari kayak mau bikin apa.
Tergantung arranger dan penyanyinya sekarang bagus-bagus gitu.
Pakai gitar aja asik.
Dalam waktu dekat, Obi juga berencana merilis album terbarunya bertajuk
Kisah masa sekolah.
Yang berisikan 12 lagu baru.
Tangan dinginnya tak diragukan lagi.
Bahkan karyanya turut berperan menyukseskan sejumlah artis.
Yang membawakan lagu ciptaan sang legenda musik Obbie Messakh.
Di usianya yang tak lagi muda, Obi Mesak masih aktif di dunia tarik suara.
Obi akan membawakan deretan lagu hitsnya pada Intimate Concert Senandung Rindu kolaborasi event CNN Indonesia.
3 Juni di Gandaria City Hall, Jakarta.
Tidak hanya itu, Anda bisa bergabung dan menyaksikan langsung penampilan.
Dian Piscesha, Heidi Diana, Meriam Belina, Cintami Atmanagara,
Marcel Siahaan, dan Lucky Octavian di gelaran Senandung Rindu.
Jangan sampai kehabisan, dapatkan tiketnya di event.detik.com.
Adi Dwinanda, Maranatha, Jakarta.